Ngepel.
Ini bukan ini.
Dari.
Sama kamu. Udah bersih kali. Biarin aja.
Gue malu. Udah gede masih diantar jemput. Gue kan punya motor sendiri.
Perhatian sama lo.
Oke deh kalau gitu, Boy.
Gue duluan ya.
Terus, terus, ayo.
senjata gitu adam
sekarang diesel nya gue kayak thousand run
terima kasih bella
nazar di gunung
beinda baiknya sudah matahar

Be, saya minta doa dari Babe nanti tanding, Be, ya.
Insya Allah, insya Allah.
Tapi lu ingat, dalam bertarung itu.
Jangan sekali-sekali lu berpikir buat ngalahin musuh.
Lo kudu tenang.
Karena itu adalah jalan menuju kemenangan.
Buang semua di pikiran lo.
Yang kagak-kagak.
Beruntunglah orang-orang yang berjiwa mutmainah.
Insya Allah, Be.
Boy pasti bakalan ingat terus pesan dari Babe.
Tapi masih ada satu lagi pesan buat lu nih.
Lo kudu minta doa restu sama nyak babe lo.
Karena doa orang tua itu berkah buat anak.
Ya udah pastilah, Be.
Boy pasti bakalan minta.
Restu dari mama dan papa.
Yaudah, Be.
Sekali lagi terima kasih udah ngajarin Boy ilmu yang sangat keren.
Makasih banyak ya, Be ya.
Masya Allah, nih anak masih muda udah kayak begitu.
Abah mah resep sama babaturan Neng tuh.
Tadi di sekolah si Roy nya.

Abah mah normal, Neng.
Tapi bener, Neng.
Abah tuh udah kumaha ya, resep gitu.
Kelihatannya juga soleh lagi.
Dan yang terpenting dia bukan anak geng motor seperti Mondi.
Abah mah sok tahu ah.
So tau, Neng. Abah itu udah punya indera keenam.
Bisa mencium anak geng motor dari 2 km.
Udah, Abah justru salah besar.
Ketua Geng Warrior.
Pahit.
Jigana nu soleh, Neng.
Teu bener ah, jangan mengada-ada, Neng lah.
Abah, ngapain kalau Neng ngada-ngada?
Lagian gini ya, Bah.
Geng motor zaman sekarang tuh gak kayak geng motor zaman dulu.
Gak suka yang tahu.
Tawuran, berantem atau segala macem lah, Bah.
Geng motor sekarang tuh kebanyakannya nih ya.
Soleh, baik, pinter.
Gak kayak zaman dulu.
Mau ketemu saya atau Raya?
Nggak bisa, lagi sibuk ya. Silakan.
Saya mah ke sini niatnya mau bantuin Abah.
Mau bantuin beres-beres, Bah. Oh, mau bantuin.
Halus atau kalau gitu sok lanjutin ngepel.
Rapihin di rak-rak buku eta.
Jeung jamban jangan lupa bersihan.
Aku bersihin jamban.
Abah yang nyuruh kok.
Ini siapa yang ngapel sih?
abah ngepel kayak gini
Kamu gak bisa ngepel ya?
kamu tambah cakep kalo kamu ngepel
Lagi ngepel.
kamu ngepel nek
Kali.
Biarin aja.
Iya.
Amen.
Satu, dua.
Dua.
Oke lagi gara-gara tadi.
Gak ada tuh tante-tante, habis deh uang kita kan.
Itu anak-anak orang mukulin gue tuh.
Yo, itu kan bukannya anak benteng kemarin.
Kita hajar.